Selamat malam, kabar terbitnya surat penghentian penyidikan perkara atau SP3
Kasus chat mesum Rizik Sihab disampaikan oleh kuasa hukum Rizik, Kapitra Ampera.
Ia menyebut Rizik juga telah menerima surat SP3 tersebut.
Kapitra menilai terbitnya SP3 sebagai hadiah lebaran bagi kliennya itu.
Selain informasi kasus chat mesum Rizik yang dikabarkan sudah SP3,
Perkembangan terbaru dari Sumenep, Jawa Timur juga menjadi fokus utama kami malam hari ini.
Saya Rehat Sirait, Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Kapitra Ampera, pengacara Rizik Sihab, mengatakan kliennya sudah menerima pemberitahuan.
Surat perintah penghentian penyidikan atau SP3 kasus chat berkonten pornografi.
Dengan dikeluarkannya surat ini, maka Rizik Sihab dibebaskan.
Dari segala tuduhan kasus tersebut.
Namun Kapitra belum mengetahui kapan pemimpin FPI itu akan pulang ke Indonesia.
masih ada yang mencoba untuk mengambil alih dari keadaan yang tersebut

Kami sudah terhubung langsung dengan kuasa hukum Rizik Sihab, Kapitra Ampera.
Assalamualaikum Pak Kapitra.
Selamat malam, assalamualaikum.
Baik, Pak Kapitra, ini mengenai kasus chat mesum Rizik Sihab ya.
Yang dikabarkan sudah di SP3 oleh pihak kepolisian.
Bisa Anda sampaikan lagi kepada kami, kepada publik juga tentunya.
Agar semuanya lebih jelas begitu.
Kapan sebenarnya pihak kepolisian mengeluarkan surat SP3 dan ini diberikan ke siapa?
Apakah ke Anda atau langsung ke Rizik Sihab sendiri?
Jadi begini, saya ingin ulas bahwa kepolisian menurut Undang-Undang Nomor 8 81 dan Undang-Undang Kepolisian.
Mempunyai kewenangan melakukan penyelidikan, investigasi, dan penyidikan.
Ketika dilakukan penyelidikan, itu fungsinya ke polisi adalah untuk menemukan suatu peristiwa tindak pidana.
Setelah itu dinaikkan proses penyidikan itu untuk menemukan ada tidak pelaku perbuatan.
Pidana. Ya.
Ketika sudah masuk penyidikan, tentu diperlukan bukti-bukti, alat alat bukti, dan keterangan-keterangan.
Termasuk juga keterangan ahli.
Dalam kasus seperti ini tentunya polisi sudah punya standar sendiri bagaimana melaksanakan undang-undang.
Ketika telah dilanjutkan ternyata ada hal hal formil dan material undang undang yang belum terpenuhi.
Undang-undang juga memberikan kewenangan kepada penyidik untuk menghentikan suatu perkara apabila tidak cukup alat bukti untuk melaju perkara ini kejaksaan maupun pengadilan.
Dalam kasus Habib Rizik, ternyata polisi tidak menemukan dua alat bukti yang cukup.
Sehingga polisi, penyidik mengeluarkan surat perintah penghentian penyidikan.
Dan tadi siang Habib Rizieq memberitahu saya ya dan menginformasikan agar kita melakukan langkah-langkah yang dia instruksikan.
Nah, kita sudah terima itu Rabu tim advokasi Habib Rizieq terima Rabu pagi.
Karena ini tim juga banyak yang pulang kampung.
Lalu dititipkanlah kepada orang kita yang berangkat ke Arab Saudi.
Dan sampaikanlah kepada Habib.
Nah, tadi malam, habis tengah malam, Rabu malam itu, malam Kamis, menerima surat penghentian penyidikan perkara itu SP3.
Rabu malam ya, oke.
Oke, bisa kami tahu dari Anda, Pak Kapitra, dari siapa kemudian surat itu diberikan atau
Pihak kepolisian siapa?
Dari penyidik kepada tim advokasi.
Kepada tim pengacara ya.
Dari penyidik ya berarti ya?
Iya, ada penyidik. Ya.
Oke, artinya dari Polda Metro Jaya?
Oh iya, penyidiknya kan di sana.
Baik, dari Polda Metro Jaya juga dari penyidik.
Oke, ketika kemudian mendapatkan ini kan karena belum ada konfirmasi lagi dari pihak kepolisian.
Kami belum bisa menghubungi sampai dengan sejauh ini.
Mungkin informasi terbaru.
Masih dari Anda.
masih belum ada

Kemudian respon atau seperti apa Rizik Sihab menanggapi ketika menerima surat SP3 tersebut ya?
Yang diterima pada Kamis ya.
Kalau ada tadi ada.
Habib Rizieq menganggap ini suatu keberkahan.
Ramadan. Ini suatu hadiah Lebaran dalam tanda kutip dari kepolisian.
Atas tegaknya kebenaran dan diberikannya keadilan kepada Habib Rizieq.
Bahwa ternyata kebenaran dan keadilan itu masih bersemi di bangsa ini.
Penyidik kepolisian masih berdiri on the track of law.
Masih berada dalam di atas berada di atas hukum.
Jadi kita memberi apresiasi.
Habib Rizik mengapresiasi dan berterima kasih tentunya kepada pihak kepolisian.
Yang telah menuntaskan proses penyelidikan dan penyidikannya.
Dan dalam proses itu ternyata Habib Rizieq tidak terbukti melakukan kejahatan, perbuatan yang disangkakan.
Kedua, Habib Rizieq tentu juga mengatakan bahwa kita harus bergandeng tangan.
Harus kerjasama membantu aparat hukum, aparat kepolisian.
menjaga ketertiban dan keamanan.
Juga untuk membangun bangsa ini ke depan.
Praduga-praduga yang selama ini berkembang.
Ya, sekarang sudah dijawab oleh SP3 itu sendiri.
Sehingga untuk itu janganlah lagi ini menimbulkan kegaduhan kegaduhan baru.
Yang membuat habisnya energi kita sebagai bangsa.
Jadi ada apresiasi dari pihak Rizik Sihab ya menanggapi surat perintah penyidikan.
penghentian penyidikan atau sp tiga ratus
P3 sudah dikeluarkan.
Kita sangat menghormati dan menghargai pihak kepolisian.
Dan menaruh rasa hormat yang tinggi.
Baik, Pak Kapitra, kalau lebih detailnya lagi bisa Anda sampaikan kepada kami.
Itu dikeluarkan pertanggal berapa dan seperti apa detailnya?
Ini kan kemudian kita juga perlu tahu ya.
Karena belum ada informasi dari pihak kepolisian.
Saya lebih baik yang tepat karena yang menerbitkan itu bukan saya.
Mungkin lebih pasnya pihak penyidik yang memberitahu ya.
Itu tidak diterbitkan bulan Februari.
Tapi lebih baik ya.
Lebih baik penyidik yang mengumumkan ya.
Penyidik yang menginformasikan.
Itu di luar kapasitas saya untuk menyampaikannya.
Tapi yang jelas diterima pada Rabu ya Pak.
Rabu malam ya oleh tim advokasi ya. Sudah.
Sudah mau kemis ya.
Rabu dini hari ya.
Artinya kan ini sudah kasus kedua.
Yang kemudian rontok.
Kalau memang ini sudah dikonfirmasi oleh pihak kepolisian.
Sudah SP3 ya.
Dari kasus yang sebelumnya ada penodaan.
Yang sebelumnya sudah pernah di SP3 kan juga.
Ini juga yang kedua.
Artinya sudah SP3 juga.
Artinya sudah adakah kemudian dengan sp 3 ini
Informasi kapan kemudian Rizik Sihab akan kembali ke Indonesia?
Harus segera kembali ya.
Kita menunggu konfirmasi dengan Habib Rizik.
Karena saya pikir Habib Rizieq keberadaannya juga dibutuhkan.
Untuk mengharmonisasi ya.
Organisasi umat Islam dan juga ikut berpartisipasi aktif.
Hmm.
Dalam pembangunan.
Republik ini.
Dan masyarakat juga merindukannya.
Dan dia juga pasti rindu dengan Indonesia.
Kita ingin segera dia kembali.
Itu tentu tergantung dengan beliau.
Saya ini akan mengkonfirmasi sama beliau nanti.
Berharap segera pulang.
Kita berharap segera pulang.
Oke, jadi ini Anda akan menemui yang bersangkutan begitu ya?
Ke Arab Saudi karena sedang atau seperti apa?
Saya ini lagi menuju.
Menuju suatu negara.
Nanti saya akan berkomunikasi sama Habib.
Bisa ketemu di mana begitu.
Ingin biar kita berdiskusi lebih dalam apa langkah-langkah yang akan kita bikin selanjutnya.
Dan bagaimana kita mengimplementasikan ya.
Membangun komunikasi ya.
Baik, terima kasih banyak Pak Kapitra Ampera sudah berbagi informasi kepada kami di Prime News.